Gempa bumi mengguncang Sumatera Barat pada Sabtu sore.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Sumatera Barat merilis gempa berkekuatan magnitudo 5,5 ini.
Berpusat di 9 km sebelah tenggara Kota Padang dengan titik pusat gempa di kedalaman 10 km.
Beginilah detik-detik gempa yang kembali mengguncang Kota Padang, Sumatera Barat pada Sabtu sore.
Terlihat kepanikan warga yang berada di pusat perbelanjaan di Kota Padang berhamburan keluar gedung untuk menyelamatkan diri.
Selain dirasakan di pusat kota Padang, gempa cukup kuat juga dirasakan oleh masyarakat Kabupaten Solok hingga ke Riau.
Gempa juga mengakibatkan sejumlah bangunan rumah warga ambruk dan rusak parah.
Pasca gempa, warga mengaku masih merasa takut dan was-was akan adanya gempa susulan.
Satu orang tewas dan dua lainnya terluka akibat gempa dengan kekuatan atau magnitudo 5,5 yang terjadi di Sumatera Barat Sabtu siang.
Warga tewas tertimpa bangunan rumahnya yang hancur.
Kerusakan akibat gempa terlihat di Nagari Batang Barus, Kabupaten Solok.
Di lokasi ini satu warga bernama Bustami alias Bujang Jenggo meninggal akibat rumahnya runtuh.
Korban sempat dilarikan ke rumah sakit namun nyawanya tidak tertolong.
Saat ini sebagian warga tinggal di rumah sanak keluarga yang aman dari gempa.
Warga diimbau untuk meningkatkan kewaspadaan. Saya tuh saya udah datang Telasih.
Udah gempa datang, telepon langsung di rumah. Bapak lu ditimpuk sama rumah katanya. Ah, terus saya langsung saya ke sini langsung coba rumah sakit, lagi rumah sakit.